Terima kasih Anda masih bersama kami.
Untuk memenuhi kebutuhan minyak goreng di Indonesia bagian timur,
Kementerian Perdagangan mendistribusikan minyak goreng kemasan rakyat.
Sebanyak 1.200 ton atau setara 1,32 juta liter.
Penyaluran ini merupakan pendistribusian tahap pertama dari minyak goreng bermerek Minyak Kita.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Kamis 11 Agustus memberangkatkan 40 kontainer minyak goreng kemasan bermerek Minyak Kita dari Jakarta.
Dengan tujuan Papua dan Nusa Tenggara Timur.
Pemberangkatan total 1.200 ton atau setara 1,32 juta liter minyak goreng itu.
Merupakan pendistribusian minyak kita tahap pertama.
Hal itu guna menjaga ketersediaan pasokan dan stabilitas harga minyak goreng di seluruh dunia.
Khusus pada tahap pertama.
Mendak Zulkifli Hasan berharap agar terjadi akselerasi pendistribusian minyak goreng kemasan rakyat.
Wilayah Indonesia bagian timur.
Berdasarkan data di sistem pemantauan harga,
Pendistribusian minyak goreng di wilayah Indonesia bagian timur masih rendah.
Untuk itu Kementerian Perdagangan akan memaksimalkan program gerai maritim ke wilayah terpencil.
Dengan ini maka transportnya itu menjadi lebih ringan.
Transport karena yang jauh ini.
Kan timur ini yang mahal transportnya gitu.
Nah, mudah-mudahan dengan kerjasama kita.
Tol laut yang di program Kementerian Perhubungan.
Maka Papua, Maluku, NTT itu bisa menikmati juga minyak kemas sederhana dengan harga 14.000. Hari ini.
Gerai maritim merupakan salah satu upaya dari Kementerian Perdagangan.
Dalam memperkecil disparitas harga antar wilayah.
Khususnya barang kebutuhan pokok.
Barang penting serta kelancaran arus barang.
Sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2014 tentang Perdagangan.
Dan Peraturan Presiden Nomor 71 Tahun 2015.
Tentang penetapan dan penyimpanan barang kebutuhan pokok dan barang penting.
Program tersebut sudah dimulai sejak Juni 2018.
Yang kemudian pada tahun 2016 bersinergi dengan program tol laut Kementerian Perhubungan.
Yang diluncurkan pada November 2000.
Ini kita akan kirim, kapalkan.
Seribuan, lebih kurang 1.200 ton.
Juta liter ya.
Impiannya ke mana-mana ada Papua, Papua Barat ya.
Kemudian Maluku, Kupang, terus Merauke, sama Timika.
Dalam rangka pendistribusian minyak kita ke wilayah Indonesia bagian timur.
Zulkifli Hasan juga menugaskan PLT Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Syailendra.
Dan staf khusus Menteri Perdagangan bidang peningkatan ekspor dan perluasan pasar luar negeri,
Untuk berkoordinasi dengan pemerintah daerah, Satgas Pangan,
Pelaku distribusi dan pihak-pihak yang terlibat di daerah tujuan.
Hal itu agar pelaksanaan distribusi minyak kita ke wilayah Indonesia bagian timur.
Dapat berjalan dengan baik.